Kembali di News Hour, mulai Jumat 18 Desember, pemerintah Provinsi DKI Jakarta
Membatasi jam operasional transportasi umum.
Hal ini dilakukan untuk mencegah peningkatan jumlah kasus penularan COVID-19 di Jakarta.
Peningkatan dikhawatirkan terjadi saat libur panjang perayaan Natal dan Tahun Baru.
Untuk mengantisipasi hal ini, Pemprov DKI Jakarta mengeluarkan instruksi Gubernur nomor 64 tahun 2020.
Di antara isi dari instruksi gubernur ini adalah pembatasan jam operasional transportasi umum.
Mulai 18 Desember 2020 hingga 8 Januari 2021, transportasi umum hanya beroperasi hingga pukul 8 malam.
Adapun untuk kereta komuter, operasionalnya berakhir pukul 10 malam.
Keputusan ini diambil menimbang kegiatan ekonomi masyarakat yang diimbau berakhir pada pukul 9 malam.